Kota Surabaya, Jawa Timur dinyatakan Kementerian Kesehatan bisa melaksanakan
Beberapa capaian indikator di antaranya diterapkannya PPKM level 1 serta capaian vaksinasi dosis.
Pertama, dosis kedua warga lansia dan juga anak. Surabaya disebut sebagai daerah pertama yang
Siap melaksanakan kegiatan sekolah yang dihadiri semua peserta didiknya dan akan menjadi acuan.
Nasional. Awal pekan ini pemerintah kota Surabaya mulai menyusun konsep bersama tenaga ahli.
Kementerian Kesehatan untuk teknisnya. Kita masih menunggu surat SK bersama Menteri karena kemarin
Ini yang membuat nanti insya Allah keluar SK menterinya bersama menteri, maka Surabaya.
Itu ada di Kota Surabaya semua. Pengetatan protokol kesehatan menjadi kunci utama. Sementara
Itu mengantisipasi adanya klaster sekolah, pemerintah Kota Surabaya akan memperluas rasio.
Tracing untuk mengetahui jika terjadi penularan pada peserta didik, apakah benar dari sekolah atau
Aktivitas di luar sekolah. Menanggapi hal tersebut, epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo
Mengingatkan, selain capaian vaksinasi, harus juga dipertimbangkan mobilitas warga lintas daerah karena
Surabaya menjadi ibu kota Provinsi Jawa Timur. Berdasarkan Google Mobility, Surabaya memiliki angka
Mobilitas tertinggi di Jawa Timur yang meliputi pergerakan warga lintas kota. Itu sebetulnya yang
Real itu jauh lebih tinggi dari itu. Nah, makanya karena itu sudah banyak yang tertular dan ini.
Nanti buktinya, saya belum punya bukti kan, ya itu kan estimasi. Buktinya nanti di akhir November.
Atau awal Desember lah ya, itu ada zero prevalence survey.
Yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan, ya, itu yang nanti akan keluar hasilnya. Dan nanti kalau betul.
Ternyata angka prevalensinya sudah tinggi, ya itu benar apa yang saya duga benar gitu. Ya, tapi
Sepertinya iya, tapi kita tunggu hasilnya. Karena itulah Windu menekankan kewaspadaan dengan penerapan.
Protokol kesehatan yang ketat diutamakan dan pengawasan kasus dilakukan bukan per wilayah.
Melainkan kesatuan wilayah minimal kawasan aglomerasi.
Surabaya menyatakan masih melakukan persiapan teknisnya. Tim Liputan CNN Indonesia.